Kita ke Probolinggo setelah mengundang pro dan kontra.
Dua batu nisan raksasa milik Nur Bintaos akhirnya dirobohkan oleh Badan Musyawarah Daerah setempat.
Kamis siang. Pemilik batu nisan mengaku ikhlas meski tidak ada ganti rugi dalam pembongkaran tersebut.
Dua batu nisan raksasa milik Slamet atau Nur bin Taos.
Warga Desa Ganting Kulon, Kabupaten Probolinggo akhirnya dirobohkan oleh Badan Musyawarah Daerah setempat.
Pembongkaran dilakukan dengan menggunakan alat berat dan di sampingnya digali lubang 3 meter sebagai tempat materialnya.
Sontak, eksekusi ini pun mendapat perhatian warga sekitar yang menyaksikan perobohan dua batu nisan yang sempat viral ini.
Sementara, pemiliknya Nur bin Taos hanya bisa melihat dari jauh saat batu nisannya dirobohkan.
Dirinya mengaku ikhlas karya.
Dibongkar agar tercipta ketertiban di Probolinggo.
Eksekusi sendiri sempat mengalami penundaan selama satu minggu karena belum adanya biaya proses eksekusi pihak terkait.
Batu nisan dengan panjang 15 meter dan lebar 5 meter ini sebelumnya menjadi polemik karena dianggap tak sesuai aturan agama.